Aktivitas di Pelabuhan Belawan Medan meningkat mendekati Hari Raya Idul Fitri.
Selama 2 pekan terakhir sudah lebih dari 12.000 penumpang diangkut dari dan menuju Pelabuhan Belawan.
Kapal motor Kelut berlabuh di Pelabuhan Belawan Medan Jumat pagi.
Kapal ini mengangkut sekitar 2.400 penumpang dari Pelabuhan Tanjung Priok dan Batam.
Kapal ini merupakan kapal penumpang terakhir yang berlayar dari Pelabuhan Tanjung Priok.
Menuju Pelabuhan Belawan sebelum Lebaran tiba.
Ini jadi mudik terakhir dari pelabuhan di Jawa ya, dari Tanjung Priok.
Jadi yang terakhir, puncaknya untuk dari Pelabuhan Jawa itu hari ini penumpang sekitar 2.400 penumpang.
Setelah ini Kelud hanya sampai ke Batam.
Jadi untuk puncak dari Batam saya prediksi nanti sekitar tanggal 3.
Sejak 19 Juni hingga 1 Juli.
Sudah lebih dari 12.000 orang yang diangkut.
Kapal motor Kelut dari dan menuju Pelabuhan Belawan.
Jumlah ini menurun 5-7% dibandingkan tahun lalu.
Tutupnya sejumlah pabrik di Batam diperkirakan menjadi penyebab jumlah penumpang turun.
Namun penumpang kapal motor Kelud tujuan Belawan masih didominasi penumpang asal Batam.
Dalam rangka Lebaran? Iya.
Mudik Lebaran lah, mudik Lebaran.
Tanggal 15.
sampai tanggal lima belas
Kapal ya rame lah.
Terus apa namanya?
Kalau nyaman sih ya nyaman, cuman toiletnya aja.
Kurang bersih, itu aja.
Puncak arus balik dari Pelabuhan Belawan diperkirakan akan terjadi pada tanggal 10 Juli.
Pada hari itu merupakan pelayaran perdana KM Kelud setelah Lebaran.
Yan Prabudi, Medan.